Deklarasi dukungan Konfederasi Serikat Pekerja Indonesia KSPI terhadap Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Sebagai capres 2019 dinilai sebagai upaya mempolitisasi buruh.
Namun di sisi lain, gerakan buruh dinilai memang memiliki tujuan politis.
Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan menilai tidak ada politisasi terhadap buruh.
Dengan adanya deklarasi dukungan untuk Prabowo.
Menurut Zulkifli, sejak awal didirikan, Serikat Buruh memang memiliki dasar gerakan politik.
Sehingga wajar jika mereka memberikan dukungan pada Pilpres.
Sementara Ketua DPP Partai Nasdem Irma Chaniago menuding.
Perayaan May Day yang semestinya digunakan untuk memperjuangkan hak buruh.
Malah dipolitisasi dengan mendukung Prabowo.
Nasdem juga melihat adanya upaya mencuri start kampanye.
Dengan acara deklarasi Prabowo oleh Serikat Buruh.
Gerakan politik kan kalau buruh. Gerakan apa namanya?
Gerakan politik. Jadi hal yang wajar ketika Iya kan? Iya, gerak, memang buruh itu gerakan politik. Apalagi yang lain? Artinya kan dengan adanya deklarasi ini menambah.
Saya nggak tahu deklarasi, tapi buruh itu gerakan politik.
Saya nggak mengikuti apakah deklarasi atau tidak.
Ini sebuah, bagi kami, bagi saya, ini merupakan satu ketakutan yang luar biasa.
Karena mungkin beberapa kali belum mampu ya, belum mampu memegang kekuasaan.
Sehingga setiap momen itu dijadikan kampanye.
Menurut saya nggak elegan gitu ya.
Bahwa hari buruh yang harusnya digunakan oleh kawan-kawan buruh.
Untuk merefleksikan apa yang belum dicapai oleh buruh.
Kemudian dipolitisasi untuk dukung mendukung.
Jadi saya ingin sampaikan buruh Indonesia jangan dipolitisasi.